Pak, hukumannya apa sih?
Kalau ada yang curang lagi ujian.
Jadi saya duluan aja atau kita bareng masuknya, Pak?
Kamu duluan aja, nanti saya belakangan ya.
Put, barengan aja Put ya.
Kelas bareng yuk.
Giliran semua fasilitas dari bokapnya dibalikin.
Saungnya kumat lagi tuh batu bata.
Padahal kemarin waktu gak punya apa-apa.
Dia lumayan baik kok.
Ya enggak lah.
Emang seharusnya lo gak usah terlalu dekat sama dia.
Semakin lo dekat sama dia.
Semakin lo bakal dapat masalah besar.
Iya juga sih.
Bener kan kalau bos kita tuh orangnya sederhana banget.
Dia langsung mau desek-desekan kayak gini nih sama kita.
Jadi itu bos kantor ini.
Aku jadi penasaran.
Seperti apa sih wajahnya?
Jadi kalau kalian lihat,
Progres pembangunan proyek kita udah secepat ini.
kalian juga harus bekerja keras dong
Kalian juga harus bekerja keras untuk bisa memasarkannya.
Oh iya, Pak.
Hari ini kita ada meeting tahunan yang diwakilin semua bidang.
Permisi, Pak Alex.
Saya mau ngajak staf bagian administrasi kita yang baru, Pak.
Perkenalkan, Ibu Nawang.
makanya gue dateng lebih pagi biar cepet cepet ketemu my friends
Jadinya ikutin gue terus ya, gue bakal lanjut live nanti.
Pangeran kok gak ada ya?
Gue mau telepon pangeran dulu.
Kok pangeran gak ada ya?
Jangan-jangan pangeran di kelas lagi.
Kelas pertama pangeran kan sama kita.
Gak mungkin ke mana-mana lah.
Maksud Tasya itu mungkin dia lagi ada kesibukan lain gitu.
Mel, jangan call your daddy dong.
Lo mau pangeran bete sama lo karena lo dikit-dikit ngambek terus call your daddy.
Ya gue berhak dong kalau gue protes, gue kan pacarnya.
Kan lo baru jadian satu hari, Mel.
Lo udah posesif banget kayak gini.
Cowok tuh gak suka cewek-cewek posesif.
mahf tumstuknyarnya rootningenya
toh kate menyeng loc infomilkah si tasha
itu masa yang tenteng
pangeran pt yang panggilanthere
saya bisa ngasih deh til improper nih
Bales gue. Cepet banget.
Deh. Kirim foto lagi.
Janjian selfie.
Oh my God, gue lupa kalau hari ini ada ujian psikologi komunitas. Kan jamnya dimajuin jadi jam
8. Oh my God. Enggak, bentar, bentar. Emang sekarang jam berapa? Coba, jam berapa?
Aduh, pasti kita keasikan party tadi malam. Udah, buruan lah.
Sorry, sorry. Gue gak lihat tadi. Iya, ya nggak apa-apa. Kita juga salah sih.
Lihat-lihat jalannya. Soalnya kita buru-buru banget mau pentas. Oh iya.
Gak apa-apa. Gue sebenarnya pengen deh ikut UKM kayak teater gitu.
Tapi kalau misalnya gue gak ada kelas, ada waktu kosong, gue kan harus jualan.
Dia pasti gak akan bisa dia aktif UKM.
Sekali-kali juga gue pengen banget nonton anak-anak teater pada pentas. Pasti keren banget ya gak sih?
ah sesuatu pertama kali sulit estrutur
Ya bisa lah. Tapi kan masalahnya dagangan gue belum habis.
Putri. Putri. Iya, Bu. Putri, usus goreng kamu masih ada nggak? Soalnya banyak yang nanyain. Besok.
ada itu eh
Permisi ya.
Diam-diam pasti ada campur tangan si Rizky nih.
Rizky campur tangan sama dagangan gue.
Maksudnya dia yang larisin dagangan gue gitu?
Pak, hukumannya apa sih?
Kalau ada yang curang lagi ujian.
I nggak mungkin lah nyontek, sumpah.